Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang bersama saya Iqbal Kurniadi.
Nah, Anda mencari referensi liburan mungkin saja untuk akhir pekan atau justru untuk Lebaran nanti.
Kota Batu di Jawa Timur harus Anda coba. Wisata apa pun yang Anda cari ada di sini.
Mulai dari wisata edukasi, situs sejarah, wisata alam, bahkan wisata permainan yang memicu adrenalin Anda.
Nah, Miladia Rahma akan mengajak Anda untuk menjajal serunya paket lengkap berlibur di Kota Batu.
Wah, sepatuku jatuh, tapi seru banget.
Ini sih sudah pasti dijamin lezat.
Nah, rasanya kita sepakat ya kalau bicara soal Kota Batu, ini adalah kota paket lengkap.
Karena selain kulinernya enak, banyak sekali tempat-tempat wisata yang menarik untuk dikunjungi.
Mulai dari wisata edukasi, wisata alam, bahkan sampai wisata adventure-nya.
Nah, membuka jalan-jalan saya di Kota Batu hari ini, saya akan ajak Anda untuk mencoba serunya berwisata adventure.
Ya sedikit memacu adrenalin lah gitu.
kira kira apa yang akan saya lakukan siang hari ini
Selamat datang di Gunung Banyak, Kota Batu.
Tak lengkap rasanya berkunjung ke Batu kalau tidak menjajal serunya bermanuver di udara alias paralayang.
Jangan khawatir, semua prosedur keamanan diutamakan di sini.
Dan Anda akan ditemani oleh pilot yang berpengalaman.
This is my first time. Oke, ini pakai.
Wah, ini pengalaman pertama saya.
Cukup membuat deg-degan.
Wah, sepatuku jatuh, tapi seru banget.
Wah, indah sekali.
Pemandangan kota batu dan pegunungan hijau yang memukau seketika melenyapkan ketakutan saya.
Bagi Anda yang hobi bersuah foto, berfoto di atas ketinggian ini bakal membuat Anda ketagihan.
Puas menikmati pemandangan Kota Batu dari udara.
Kami bersiap untuk pendaratan.
Posisi kaki tidak boleh sembarangan.
Dan pendaratan mulus.
yeah keren sekali
Hey, lagi, lagi, lagi. Yeay, keren banget. Soft landing, mantap. Cakep, cakep, cakep.
Ternyata tidak hanya saya yang ketagihan, tapi juga wisatawan lainnya.
Awalnya doang sih takut, selanjutnya sih biasa malah enak sih. Benar sih tadi kalau udah.
Di atas nagih. Puas memacu adrenalin di pegunungan banyak, kini saatnya rileks sebentar. Siapa coba?
Yang bisa menolak keindahan alam seperti ini? Ya, saya ada di Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang.
Ini adalah sebuah desa wisata yang pengelolaannya diatur sendiri oleh masyarakat desanya. Ada banyak.
Atraksi-atraksi wisata yang bisa dinikmati, spot-spot foto yang instagramable dan kekinian.
Jangan khawatir, ada banyak juga. Kira-kira apa yang akan saya lakukan di sini? Mari kita cari tahu.
Bersama. Yuk! Konsep desa wisata yang diusung oleh Desa Pujon Kidul sejak 2016 ini patut ditiru.
Seluruh ide dan pengelolaan wisata dijalankan sendiri oleh warganya. Atraksi wisatanya pun.
Seru untuk dicoba. Salah satunya bermain all terrain vehicle atau.
ATV ini. Yeay! Mantap! Menariknya, Anda bisa menjelajahi persawahan dan kebun sayur di area desa.
Bagaimana dengan anak-anak? Jangan khawatir, peternakan sekaligus pemerahan susu sapi ini.
Bisa jadi alternatif wisata edukasi Anda dan anak-anak. Tapi ingat, perah susu hanya dilakukan.
Dua kali sehari.
Pukul 8 pagi dan setengah 3 sore. Tak hanya bisa menyaksikan proses pemberian pakan dan pemerahan.
Susu, pengunjung pun bisa menikmati olahan susu yang disulap menjadi beragam produk. Mulai dari
Susu pasteurisasi, stik susu, hingga kerupuk susu. Puas berkeliling Desa Pujon Kidul, waktunya isi perut.
Tapi kami masak dulu ya. Masak apa kita, Bu, hari ini? Kita hari ini masak dua menu, Mbak, ya. Ya. Ada.
Sambal klotok sama sayur pedas. Waduh, coba ya kalau ngelihat bentukannya ya kan, ini sih kayaknya sudah pasti dijamin lezat.
Bin eco, bin gandos. Iya. Gitu ya. Nah, bahannya kita mau bikin apa dulu nih? Kita mau bikin sambal Sambal.
Klotok dulu. Sambal klotok. Oke, apa aja bahannya? Iya. Bahannya ada bawang putih, bawang merah, cabai kecil, ada ini belalu.
Namanya. Belalu. Iya. Ini yang khas ya, tadi saya lihat memang yang khas ini dari sambal klotok ini.
Memang pakai ini ya. Iya. Lalu terus Pete. Sama pete. Iya.
Nah, ternyata tidak susah membuat sambal ikan klotok ini. Tidak ada bedanya dengan sambal-sambal.
Lainnya, namun ini yang membuatnya menjadi khas, belalo atau bunga bawang.
Yuk. Wah, aduh. Ini mantep banget. Jadi ini tidak ada.
Alasan nggak mau masak di rumah karena gampang banget, bumbunya gampang, cara bikinnya juga gampang.
Aduh, enak banget. Menu kedua tak kalah mudah, siapkan bawang merah, bawang putih, cabai rawit,
Kemiri, kunyit, serta lengkuas lalu haluskan. Tumis bumbu halus hingga wangi dan masukkan sedikit air.
Masukkan bahan bahan lain seperti tempe, tahu, poka atau lenca, dan ikan teri goreng.
Tambahkan santan kental. Jangan lupa beri garam, gula, dan kaldu bubuk. Setelah matang, sayur pedas ini.
Siap disajikan. Liburan seru saya kali ini ditutup dengan hidangan sederhana dan nikmat.
Jadi, tak perlu pikir dua kali untuk melancong ke Kota Batu. Dijamin puas. Mladia Rahma, Batu.